Daniar Ahri, Prabu Revolusi masih bersama Anda di Good Morning.
Aksi heroik Sersan 1 TNI Muhammad Waki menyelamatkan seorang warga yang terseret derasnya banjir.
Akibat luapan Sungai Welang di Pasuruan, Jawa Timur menjadi perhatian masyarakat.
Simpati dari masyarakat terus mengalir.
Sertu Waki mendapat penghargaan dari Korem 083 Baladika Jaya Malang dan Kodam 5 Brawijaya.
Hingga Wali Kota Pasuruan. Kita lihat satu-satu dokumentasinya.
Inilah momen saat Sertu Waki menyelamatkan seorang warga bernama Sugeng Sampurno.
Yang terseret arus banjir.
Ya, aksi heroik ini terjadi pada 22 Februari 2008.
Beberapa hari berselang, Sertu Waki mendapat apresiasi dari Pangdam Brawijaya.
Dan juga Wali Kota Pasuruan atas aksi heroiknya ini.
Sementara itu, Sugeng, warga yang diselamatkan, mengaku berutang nyawa pada Sartuwaki.